Dan tidak hanya warga Indonesia saja yang ikut merayakan perayaan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74.
Di Dubai, Uni Emirat Arab, salah satu bangunan ikonik dunia, Burj Khalifa, berhias lampu berwarna bendera Indonesia merah putih.
Bangunan tertinggi di dunia ini menyala merah putih untuk ikut merayakan peringatan kemerdekaan Indonesia yang ke-74.
Dilansir dari Khaleej Times, Konsulat Jenderal Republik Indonesia untuk Dubai, Ridwan Hasan,
Mengungkapkan hubungan baik antara Uni Emirat Arab dengan Indonesia semakin menguat.
Sekitar 100 ribu warga negara Indonesia saat ini tinggal dan bekerja di Uni Emirat Arab.
Setengah di antaranya berada di Dubai dan Northern Emirates.